Informasi lain, institusi Tentara Nasional Indonesia saat ini tengah menghadapi masalah serius.
Yakni banyaknya personil berpangkat kolonel dan perwira tinggi bintang 1 yang tidak kebagian jabatan.
Sejumlah kiat dilakukan agar para perwira ini memiliki pekerjaan.
Di usia lebih dari 73 tahun, Tentara Nasional Indonesia atau TNI kini menghadapi masalah serius.
Kali ini bukan masalah alutsista atau konflik bersenjata.
Tetapi masalah kelebihan personel di pangkat tertentu.
Saat ini, institusi TNI mengalami kelebihan personel terutama pada pangkat melati 3 atau kolonel dan perwira tinggi bintang 1.
Menurut data, di tahun 2017 terdapat lebih dari 4.200 personel TNI berpangkat kolonel.
Sementara kebutuhannya hanya sekitar 3.400 saja.
Untuk jajaran perwira tinggi terdapat 777 personel.
Sedangkan ruang jabatan yang ada hanya 600.
Masalah ini sebenarnya sudah terdeteksi sejak tahun.
2007 lalu. Laju pertumbuhan personel berpangkat kolonel terus tumbuh dan bertambah banyak.
Di TNI Angkatan Darat misalnya, pada tahun 2010 terdapat 856 perwira berpangkat kolonel.
Jumlah ini terus bertambah hingga di tahun 2017 menjadi dua kali lipat atau sekitar 1.600 personel.
Dalam kurun waktu yang sama, ruang jabatan yang tersedia hanya bertambah 285 jabatan saja.
Alhasil, kini banyak kolonel yang ditempatkan sebagai staf-staf pembantu.
Kelebihan personel ini terjadi karena beberapa faktor.
Yang pertama adalah berakhirnya dwifungsi ABRI pada tahun 1999 lalu.
Dengan dwifungsi, personel ABRI bisa ditempatkan di institusi sipil termasuk fraksi ABRI di DPR.
Akibatnya, lulusan Akabri sebelum masa reformasi yang jumlahnya cukup banyak.
Dan saat ini banyak berpangkat sebagai kolonel kehilangan ruang jabatan.
Faktor kedua adalah perpanjangan usia pensiun bagi perwira tinggi.
Dari 55 tahun menjadi 55 tahun.
Perpanjangan usia pensiun itu berdampak pada masa guna golongan perwira tinggi.
Yang kemudian menghambat gerak laju pergerakan personel berpangkat kolonel dan ke bawahnya.
Solusi yang saat ini ditawarkan pun masih tetap berkisar pada pengembangan organisasi satuan TNI.
Tahun lalu misalnya, TNI membentuk Satuan Komando Armada 3 TNI AL dan Pasukan Marinir 3 di Sorong.
Komando Operasi TNI AU 3 di Biak, serta Divisi 3 Kostrad di Sulawesi Selatan.
selain itu direncanakan akan ada kenaikan perusahaan di tni au tiga di bihak
Tingkat beberapa korem.
Korem yang tadinya dipimpin kolonel akan dijabat oleh perwira bintang 1.
Solusi ini akan membuka peluang 60 jabatan kolonel dan bintang 1.
Bahkan, TNI juga berencana mengkaryakan sebagian prajuritnya ke institusi sipil.
Di kementerian-kementerian kan perlu juga ada tentara yang ada satu.
Tapi kan tidak seluruhnya dong, terlalu banyak. Gitu ya.
Kalau kayak di negara, terutama Singapura ya.
Itu dia kan pensiun umur 57.
Itu kalau perwira sudah kira-kira nggak bisa jenderal, umur 45.

Salurkan perusahaan-perusahaan itu.
Kita akan secara bertahap.
Terus akan mengembangkan organisasi-organisasi seperti Kogab Wilhan.
Kemudian kita juga berencana untuk merevisi undang-undang.
Tahun 2004 pasal 47 adalah.
Kita menginginkan bahwa lembaga.
Kementerian yang bisa diduduki oleh TNI aktif.
Tentunya akan juga menyerap pada eselon-eselon di bawahnya.
Sehingga kolonel bisa masuk di sana.
Bagi sebagian pihak, solusi ini bukanlah memecahkan masalah.
Apalagi uniknya pada pangkat di bawah kolonel seperti letnan hingga letkol.
Justru terjadi kekurangan personel.
Contohnya, dari 24.000 ruang jabatan yang tersedia,
Hanya terdapat hampir 15.000 personel berpangkat letnan.
Di masa depan bisa jadi kekurangan personel akan semakin besar.
Karena itu Kementerian Pertahanan dan Mabes TNI harus berani mengambil terobosan baru.
Tetapi yang mesti kita pikirkan ketika kita menaikkan tingkat daripada satuan tersebut.
Itu kan nggak cukup personil.
Kita harus berbicara tentang logistiknya, kita harus berbicara tentang infrastrukturnya.
Kita harus bicara tentang anggaran sudah pasti gitu.
Dan latihan dan apa pun.
Dan mungkin malah berdampak ke doktrin.
Perubahan strata itu akan berpengaruh kepada doktrin perangnya juga.
Nah, ini menurut saya harus dimatangkan dulu.
Di masa yang akan datang, TNI perlu secara berani membenahi struktur personel mereka.
Kelebihan atau kekurangan personel secara berlebihan dipastikan bisa mengganggu kemampuan TNI dalam menjalani tugas pokoknya.
Yaitu menjaga kedaulatan negara.
Seorang perwira tinggi TNI pernah bercerita kepada saya.
Menurutnya melati itu adanya di tanah.
Dan jika kita beri pupuk, beri air, dan dirawat dengan benar,
Maka bunga melati atau jabatan kolonel itu bisa kita peroleh.
Namun demikian, bintang adanya di langit.
Karena itu hanya Tuhan yang bisa memberikannya.
Anekdot ini mungkin ada benarnya dan sesuai dengan kenyataan yang ada saat ini.
Walaupun sesungguhnya kenaikan pangkat dan jabatan seharusnya dilakukan berdasarkan kapabilitas dan integritas dari orang tersebut.
Tim Liputan CNN, Jakarta.